Itu, kalau kamu sudah selesai dengan tugas kamu, kamu langsung jemput Rena.
Sudah sampai, saya turunin kursi roda Bapak dulu ya. Gak usah. Saya nggak mau.
Rena nanti ngeliat saya dengan kursi roda. Saya jalan aja. Oh, tapi Bapak.
Udah jangan maksain, pakai kursi roda aja ya, Pak.
Tapi saya nggak mau kalau Rena ngeliat kondisi saya seperti ini.
Boleh kamu ketemu dengan Rena?
Tapi kan Bapak yang mau ketemu sama Reina, Pak.
Saya nggak mau kalau Rena.
Merasa kasihan dengan saya.
Minta tolong sama kamu untuk.
Kamu rekam Rena.
Saya cuma ingin mendengar suaranya Rena aja.
Yaudah, yaudah, Pak. Biar.
Biar saya yang rekam.
Bapak saya bantu untuk masuk mobil ya, Pak.

sebentar ya pak
Semakin hari dia semakin merasa tertekan.
Hingga bersikap seperti ini.
Kamu udah siapin nama untuk bayi kamu nanti?
Kan sekarang kita nggak tahu bayi kamu itu nanti laki-laki atau perempuan.
Jadi nanti tinggal pilih.
Ini kan anak pertama aku sama Nino, mah.
Kayaknya aku bakal serahin nama anak ini ke Nino aja deh, mah.
Biar dia aja yang pilihin.
Ya kan, Mah?
Tapi kalau kamu udah nyiapin sendiri kan gak apa-apa.
Enggak usah, Nino aja.
Dia tahu yang terbaik, Ma.
Pasti nama yang dikasih sama Nino pasti bagus.
Jangan bersikap seperti ini.
Mama bener-bener gak sanggup ngeliat kamu begini.
Jadi Pak Surya bisa kembali aktif lagi mengurus coffee shop ini.
Karena saya kemarin ini izin hampir satu bulan.
Nggak kerja di sini.
Ya, nggak apa-apa, Pak Surya.
Kan Pak Surya sedang banyak masalah keluarga.
Pak Surya harus sabar dan kuat ya.
Saya juga turut prihatin dengan apa yang terjadi sama Elsa dan Bu Sarah.
Terima kasih, Pak.
Insya Allah saya kuat, Pak.
Oh iya, kalau gitu saya cek kitchen dulu ya.
Gimana keadaan mama? Mama sehat, Ma?
Iya, alhamdulillah aku sehat.
Elsa kenapa, Ma?
Keadaannya kurang baik, Pak.
Semenjak kunjungan Nino waktu itu ke sini.
Dan dia bilang sama Elsa kalau dia udah tahu.
Rena adalah anak kandungnya.
Dia dengar dari Andin dan Al.
Kalau itu adalah terakhir kalinya dia mau ketemu sama Elsa, Pa.
Elsa benar-benar hancur sekali, Pak.
Dia kerjaannya melamun terus.
Makan gak mau.
Sampai dia sering sekali sebut-sebut nama Nino.
Aku jadi khawatir sama kesehatannya Elsa, Pa.
Papa baru hari ini masuk lagi kerja di Coffee City.
Gak enak kalau hari ini Papa izin lagi, Ma.
Gimana kalau besok aja ya, Papa ke sana.
Papa akan coba kasih masukan ke Elsa ya, Ma.
Ya udah, sampai ketemu besok ya, Ma.
Papa kangen sama mama juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waduh, waduh, waduh, waduh.
Udah selesai kan sekolahnya?
Kita tunggu Om Randy dulu ya.
Soalnya kan Om Randy mau jemput kita.
Tante kan yang waktu itu sama Om Randy ya?
Ih, kok masih inget? Pinter banget.
Mohon maaf nih sebelumnya.
Mbak ini ada keperluan apa ya sama Rena ya?
Kalau mbaknya mau pergi ajak Rena gitu.
Tadi kebetulan saya lewat sini.
Terus ya udah sengaja mampir ke sini mau ngobrol sama Reina.
Reina, tante boleh duduk gak?
udah makan belum
Oh, terus tadi di kelas belajar apa?
Belajar Lego baru, Tante.
Ya ampun, pinter banget sih.
Kamu, makasih ya udah nyanyiin buat tante.
Ya udah deh kalau gitu, tante mau pergi dulu.
Nanti lain kali kalau tante main lagi boleh ya?
Aneh banget tuh orang. Ngapain coba repot-repot mampir ke sini cuma buat denger Rena nyanyi.
Bagus deh, semua udah kerekam.
Makan apa?
Tapi kok aneh ya?
Buat apa Pak Nino mau dengerin suara.
Terus tadi di.
Gue masih gagal paham.
Saya mau jemput.

saya mau jemput reina
kamu kenapa disini
Ketemu sama Reina juga.
Pak Nino suruh saya untuk rekam suara Reina.
Ada penino di sini?
Nunggu di taksi.
Mas Randy tuh sukanya makan apa sih?
Rasanya suka nggak?
Saya bisa loh bikin semuanya.
Enggak usah.
Eh, enggak repot sama sekali.
Kalau gitu saya duluan ya.
Pak Nino minta direkamin suara Reina.
Buat apa ya?
Saya coba tanya ke Pak Al deh nanti.

Ya.
Pak, saya.
bapak mohonjek padahal
Rena.
Saya dengar. Ini saya.
Udah makan belum? Udah.
Makan nasi goreng.
Belajar apa?
Lego baru, Tante.
Mau nyanyi nggak?
Andai saja dulu.
Papa lebih percaya dengan ucapan mama kamu.
Dan andai saja dulu.
Papa ambil kamu dari penjara.
Kamu pasti akan hidup bersama papa sekarang.
Pak Nino kok segitunya ya dengerin suara Reina.
Terima kasih ya kamu sudah.
Rekamin suara Rena.
Seperti anak sendiri.
Ya udah, nanti rekamannya saya kirim ke Bapak.
Mas, kita lanjut jalan aja ya.
Kalau jadwal PKL kalian sudah keluar.
Kalian akan PKL di PT Aldebaran Sejahtera.
Kerjakan dengan baik ya.
Kalau gitu saya duluan.
Itu kan perusahaan yang Bonafit kan?
Eh, bentar, bentar, bentar. Aldebaran.
Aldebaran itu bukan nama suaminya Bu Andin ya?
Yang penting nih ya, jadwal PKL kita kan udah keluar.
Udah yuk, katanya mau nongkrong.
Kwrwi.
Sus, itu kok bodyguardnya Rena nggak ikut ke sekolah tadi?
Oh iya, Pak Bos yang suruh mereka jaga di rumah.
Soalnya tadi pagi Bu Bos hampir celaka gitu deh.
Kayaknya Pak Bos curiga deh.
Kayak ada orang yang sengaja ngelakuin gitu.
Makanya bodyguardnya suruh jaga di rumah deh.

Pak Randy, makasih ya udah anterin kita pulang.
Sama. Kita masuk dulu yuk.
Bilang makasih sekali lagi.
Yang mau ngucapin selamat atas hubungan Pak Randy dengan Mbak yang cantik kemarin.
Uya doain semoga kapalnya cepat belayar.
Iya, belayar mengarungi bahtera rumah tangga.
Yaudah dah kalau begitu Uya buka gerbang.
Jadi Nino minta Catherine untuk merekam suara Reina.
Tadi Catherine yang bilang.
Terus apa Nino ketemu sama Rena?
Cuma Catherine yang nemuin Reina, Pak.
Apa ini akan jadi masalah ke depannya setelah Nino tahu identitas Reina ya?
Apa Nino bisa dipercaya untuk menepati janjinya?
Atau dia malah akan kembali melanggar?
Ini kenapa pada makannya dikit-dikit banget sih?
Yang banyak dong makannya.
Biar gizinya tercukupi, biar cepat punya momongan.
Bisa aja deh kamu, Kat.
Kamu kerja di kantor Nino gimana?
Ya walaupun suaraku habis.
Bacain semua kontrak-kontraknya Pak Nino.
Kamu ini kan asisten pribadinya Pak Nino.
Berarti ke mana pun Pak Nino pergi.
Kamu selalu ada ikutin, ngedampingi.
Kayak tadi aja Pak Nino pulang.
Naik taksi aku temenin.
Mampir dulu lagi ke House.
Aku disuruh ngerekam suara Rina.
Rekam suara Reina.
Udah kayak anak sendiri tau gak sih, Kak?
Ya, aku rasa sekarang waktu yang tepat.
Biar nggak salah paham lagi.
Lagian kan kamu kan kerja di tempat Pak Nino.
Dan kamu juga harus tahu alasannya.
Kenapa waktu itu kakak nggak suka kamu kerja di sana?
Jadi begitu ceritanya.
Aku gak nyangka sih, drama banget.
Ya, yang penting sekarang kan kamu udah tahu.
Nino kayak begitu orangnya.
Pak Nino juga udah terima ganjarannya.
Pak Nino buta loh sekarang, Kak.
Kakak sangat-sangat menyadari.
Nino sangat berperan dalam membantu keselamatan Reina.
Dia udah nolong Reina.
Tapi tetap pesan kakak satu.
Dia minta tolong sama kamu berhubungan dengan Rena.
Jangan pernah kamu bantu.
Ya gak bisa gitu lah, Kak.
Aku kan kerja sama dia.
Kakak tahu kamu kerja di sana.
Kamu kerja di sebuah perusahaan.
Hubungan kamu adalah seorang pegawai dan pekerjaan di perusahaan.
Di luar perusahaan itu beda ceritanya.
Reina ada hubungan dengan Al.
Kakak nggak mau nanti masalahnya ke mana-mana.
Kamu harus mengerti batasan kamu.
Gak ganggu kok. I'm fine.
Dokter periksain kaki mama sama punggungnya mama.
Untuk cari dokter yang baik.
Gak perlu sebenarnya.
Maaf nih ganggu jam segini.
Saya mau minta kamu untuk rekomendasiin dokter tulang terbaik untuk mama, bisa?
Kamu ada kenalan?
Tante Rosa kenapa?
Ada sedikit kecelakaan lah.
Kecil. Kaki mama.
Terus pinggangnya juga sempat sakit.
Dokter tulang ya?
Aku ada sih kenalan.
Namanya Dokter Gunardi.
Coba nanti aku bantu appointment.
Terus aku kasih tahu kamu.
Kapan dan jamnya ya.
Sayang bentar.
Gue mau ngasih tau lu, tadi gue dapat informasi dari adik gue.
Jadi tadi pas di kantor.
Nino itu sempat suruh adik gue untuk merekam suara Reina.
Ya gue sih nggak tahu ya maksud sama tujuannya apa.
Tapi yang jelas adik gue tuh gak tau apa-apa sama sekali.
Catherine juga nggak ngerti sama sekali soal ini kan.
Ya pokoknya gini aja deh.
Kalau mungkin Nino ada suruh sesuatu mengenai Rena.
Apa pun itu, biar dia nggak usah ikut aja.
Barusan Michi bilang mau cari jadwal dokter tulang terbaik untuk mama.
Terus katanya dia juga mau bantu untuk appointmentnya.
Oke, thank you.
Kenapa sikap Nino buat perasaan gue jadi gak enak ya?
Sepertinya masalah ini belum selesai.
Lebih baik saya nggak usah bilang dulu ke Andin.
Supaya Andin gak kepikiran.
udah makan belum
Terus tadi di kelas belajar apa?
Belajar Lego baru, Tante.
Sampai muterin rekaman suaranya Reina seperti itu.
Dia sepertinya benar-benar kangen sama Rena.
Udah makan belum? Udah. Makan apa? Makan nasi goreng sama ayam.
Kelas belajar apa?
Jalan.
Tante.
Bukain pintunya, Bu.
Tolong bukain pintunya, Bu.
Bu, bukain pintunya, Bu.
Bu, tolong bukain pintunya, Bu.
Bu, tolong bukain dong.
Bu Elsa, ada apa?
Suami saya ada di luar.
Saya mau ketemu sama suami saya.
Ini udah tengah malam.
Sayang, semua orang lagi pada tidur.
Enggak, Ma, Nino itu di luar.
Nino di luar nungguin aku, Mama.
Ini udah malem, Bu.
Jangan bikin keributan.
Bu, tolong bukain pintunya, suami saya.
Nungguin saya di luar.
Bu Elsa bisa diam nggak?
Apa Bu Elsa mau dipindahkan ke sel tikus?
Bukain, Bu, Bu. Suami saya di luar. Elsa, Elsa cukup. Ma, tapi serius, Ma, Nino.

Nino nungguin lo.
Gak ada.
Aku serius.
Saya dengar mama.
Tolong. Nino. Nino di luar, Mama. Iya.
Ya udah. Sayang.
Minum dulu ya. Minum ya, Nak ya.
Sini. Ayo ikut.
Ikut mama.
Tidur di pangkuan mama.
Kamu kenapa, Nak?
Ya Tuhan, semoga besok Elsa lebih tenang.
Aku bangun kesiangan lagi.
Iya, Mah, aku lagi di kamar mandi.
Oh, Randy masih di kamar mandi.
Ya udah kalau gitu aku mau siapin sarapannya itu seadanya aja deh.
Udah telpon, tumben.
Oh, ada paket buat Pak Randy.
Saya ke bawah. Makasih ya.
Ada paket buat Randy.
Ya udah kalau gitu aku yang ke bawah aja deh.
Gimana keadaan kamu? Sehat kan?
Sehat-sehat juga kan?
Nino pasti lagi siapin nama buat anak aku, Pa.
Papa jangan kesel ya kalau Nino yang ngasih nama, pokoknya harus dia yang ngasih nama.
Buat anak aku.

Nino.

Mana?
Pa.
sebelah junyu itulah nakas

Elsa.
Kenapa kamu bisa seperti ini, Nak?
Ini paket makanan buat Pak Randy ya, Bu.
Aku belum sempat masak.
Eh, ada yang kirim makanan.
Kalau sampai kirim-kirim makanan.
Pasti mereka sudah dekat.
Ini pasti ada apa-apanya.
Ini dia yang aku tunggu-tunggu.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Tadi baru aja saya ketemu sama putri saya Elsa, Pak.
Kondisi psikisnya sangat tertekan, Pak.
Sebelumnya waktu di kantor polisi, Elsa sempat konsultasi dengan psikiater.
Apakah memungkinkan untuk lapas ini?
Mempertemukan Elsa dengan psikiater, Pak.
Karena saya rasa Elsa sangat sangat amat membutuhkan bantuan psikiater.
Coba saya sampaikan kepada kepala lapas ini ya, Pak.
Nanti kepala lapas ini yang bisa memutuskan. Ya, terima kasih.
Siapa?
Sampai jumpa.
Mang. Beres dong. Untung aja unnya sudah selesai. Jadi si Neng tidak akan.
Ketinggalan pelajaran, bro. Oh, hade atuh hari gitu mah. Sekarang kita waktunya beli onderdil. Emang.
Eta pan schedule kita hari ini, hari kamu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Maaf, Bu, Ibu jadi datang ke butik nggak? Kalau Ibu jadi datang,
Aku mau kabarin klien yang udah janji hari ini. Iya, jadi ini saya mau jalan ke butik. Oh ya udah.
Kalau gitu ditunggu ya, Bu. Assalamualaikum. Ibu, kalau ibu belum sehat betul, ibu jangan.
Ke butik deh, istirahat aja dulu di rumah. Saya nggak apa-apa, Parti. Kalau nggak gini aja, Parti.
Khawatir, ibu nggak usah nyetir sendiri, ibu naik taksi aja ya. Parti, saya nggak apa-apa, udah kamu masuk.
Beres-beres sana. Nggak apa-apa beneran. Beneran, Bu, udah sembuh. Udah, insya Allah. Amin. Ya udah sana.
Hati-hati ya, Bu ya. Aku harus semangat kerja biar cepat sehat. Biar Akang Abah juga nggak khawatir.
Terus sama aku. Dan hubungan Mondi dan Raya jadi lebih mulus lagi. Ya Allah, berikan hamba kekuatan.
Ya Allah, amin. Lu lulus sekolah kuliah apa enggak lu? Nggak tahu nih, Yan. Belum kepikiran sama gue. Sok lu.
Emangnya lu punya pikiran sosokan lu ah.
Si Ipul sok. Katanya kepikiran soal kuliah lah apalah. Ah, sok lu, Pul. Ya, kalau dia sih udah pasti lulus.
Lu kan enggak. Ih, jangan gitu dong.
Mau berkas apaan lu? Tau banget lu.
Lu juga ketawa-tawa doang. Gue tahu lu juga pengen ngatain gue, pengen ngatain gue kepo, pengen tahu aja urusan orang. Gue tahu.
Itu omongan lu. Cuma udah keburu aja dia ngomong. Kan bukan gue yang ngomong, Ipul yang ngomong duluan.
Jadi lu mau tahu atau enggak nih? Hah? Emang apaan sih? Nih, nih, nih, nih, nih.
Ini formulir kalau gue tuh udah terima pendaftaran di beasiswa Singapura. Iya. Jadi lu jadi kuliah di
Banget gue kuliah di Singapura. Kita semua sih.
Berat jauh dari lo. Cuman ya mau gimana.
Kita semua harus dukung lo. Kan buat masa depan lo.
Iya, Kal. Gue juga berat kali.
Mana seru sih cuma telepon-teleponan doang.
Kita nggak bisa trek-trekan bareng lagi, kita nggak bisa ngumpul di warung.
Ya bisa lah, Yan.
Kan kalau Boy libur ya bisa pulang ke Jakarta.
Lagian Jakarta Singapura paling cuma 2 jaman ya.
Dia pasti sedih tuh.
Sedih atau enggaknya sih gue gak tahu ya, Yan ya.
Cuman tadi sih Reva ngedukung gue banget kuliah di Singapura.
Cuman tadi sih gue ngeliat Reva dia sempet bingung deh.
Dia pasti sedih lah.
Nanti lo siang mau ke sirkuit kan?
Gue takutnya tuh ya, pas lo lagi latihan itu ada anak Black Cobra juga.
Ya lo tau sendiri lah, anak black cobra kan sering cari gara-gara sama kita.
Iya sih, cuman gini loh.
Kalau misalnya kita rame-rame ke sana, gue takutnya potensi tawurannya tuh lebih gede.
Mendingan gue sendiri aja ke sana.
Ya jangan sendirian juga dong, Boy.
Iya boy, lu mau sendirian kek, mau rame-rame kek.
Yang namanya anak Black Cobra tetap aja pasti cari gara-gara terus sama kita.
Cuman kan kalau misalnya gue sendiri kan gue bisa menghindar dari mereka, gue bisa kabur.
Lagian kan itu cuma latihan doang.
Tapi nanti kalau udah pertandingan, pertandingan resmi, kalian harus datang mendukung gue.
Itu udah pasti.
Gak usah disuruh aja gue udah dateng.
Ya udah deh, terserah lo, Boy.
Untung aja onnya sudah selesai.
Jadi si Neng tidak akan ketinggalan pelajaran, bro.
Oh, hade atuh hari kitu mah.
Sekarang kita waktunya beli onderdil.
Emang eta pan schedule kita hari ini, hari kamu.
Bah, bah, bah, bah.
Si Kobar itu ah.
Aya naon eta di sekolah si Neng?

bisa pengni mala unpun
Menghindar dari gue. Atau
Atau Rama melarang dia berhubungan sama gue.
Eh, kakak nyengeh nih, euy.
Lain eta nyengek.
Eh, sudah, tidak usah dikejar lah.
Ngapain kita cari masalah?